Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Sebelum kita memulai diskusi pada malam hari ini.
Saya mau mengenalkan terlebih dahulu.
Sebetulnya Bang Andi Sinulingga ini.
Selain Ketua DPP Partai Golkar.
Merupakan pendukung dari.
Bambang Soesatyo, betul ya Bang ya?
Betul, betul. Udah mengklaim berarti.
Alhamdulillah. Oke. Mendukung Bambang Susatyo.
Sementara Bang Maman Abdurrahman selain sebagai Wasekjen Partai Golkar.
Ternyata juga loyalis.
Atau tim suksesnya ketua umum.
Airlangga Hartarto, betul ya Pak?
Oke, berarti biar jelas ini Bang Henry, biar jelas nih.
Kita di tengah, kita di tengah.
Sebetulnya ke Bang Andi?
Jadi Mas Bambang itu mau maju atau tidak sih?
Sebagai ketua umum dalam kontestasi Munas.
Karena sekarang ini belum ada penjelasan yang jelas.
Tadi kan udah dibilang maju.
Sudah sampaikan sendiri pembuka tadi bahkan maju.
Yang nggak benar itu pernyataan tadi itu.
Bambang Susatyo menyatakan tidak maju.
Kayak jurubicaranya Airlangga Hartarto.
Jadi dia tidak pernah mengatakan.
Dia tidak maju.
Yang dia katakan dia cooling down.
Menjelang pelantikan presiden.
Nah, karena itu.
Dia mendukung kepemimpinan Pak Erlangga Hartarto.
Sebagai ketua umum.
Nah, itu yang dia sampaikan, dia tidak pernah mengatakan.
Tidak maju, dia hanya mengatakan cooling down.
Dan cooling down itu sudah selesai.
Dan kemudian kita sekarang sudah pleno.
Kemarin kita pleno.
Dan kemudian kita sudah putuskan sama sama itu.
Oke, oke, tahan dulu.
Bang Andi, kita ingin mendengar sesuatu yang berbeda ini.
Kita dengar bersama-sama.
Saya ingin mengatakan.
Bahwa tidak ada lagi persaingan.
Kita sudah bersatu.
Kita sudah bersatu. Itu potongan.
Itu kan dipotong, saya mendengar juga itu.
Itu dibatasi oleh ketua umum Partai.
Golkar, Pak Erlangga Hartarto.
Kebetulan kalau nggak salah Mbak Rifana sendiri.
Disampaikan sudah Nana katanya.
Yang dia mengatakan terkait cooling down.
Tidak ada lagi kompetisi.
Yang ada konsolidasi.
Pada waktu itu.
Pada waktu itu.
Nah, karena itu coba.
Tidak ada kan narasi yang mengatakan bahwa saya tidak maju.
Saya mengajak pendukung-pendukung saya.
Untuk mendukung Pak Airlangga Hartarto.
Misalnya terpilih kembali menjadi ketua umum.
Partai Golkar periode ke depan itu kan.
Nah, semuanya itu adalah.
Sama kan seperti tafsir ketika Pak Jokowi.
Mention lah lebih tepat namanya.
Memention Pak Surya Paloh, kemudian media mengatakan.
Jokowi sindir Surya Paloh.
Jokowi kritik Surya Paloh.
Padahal kan itu sebenarnya cuma mention nama saja.
Sama dengan mention Pak Jokowi mengatakan.
Pak Erlangga ini.
Ketua umum top.
Gitu misalnya. Itu kita bahas nanti.
Kita bahas nanti itu. Oke. Berarti bersatu pada saat itu ya.
Jadi setelah kalau misalnya pemilihan.
Ketua MPR dan sudah menjadi ketua MPR.
Tidak bersatu lagi gitu.
Kita lihat konteks ya, itu kan pada waktu itu ada demo yang besar.
RUU tentang KUHAP.
Dan kemudian revisi.
Tentang undang-undang KPK.
Kan luar biasa, kita tahu sendiri.
Bagaimana luar biasa pada waktu itu.
Kemudian di tengah kayak begitu.
Ada konflik Golkar.
Kontestasi yang munasnya sendiri belum tahu kapan.
Nah, karena itu perlu ada kedewasaan.
Untuk cooling down dulu semua ini.
Sambil menyelesaikan persoalan persoalan yang tumbuh di masyarakat.
Ketidakpuasan publik terkait.
Isu isu yang berkembang pada waktu itu.
Sampai dengan pelantikan presiden.
Dan pelantikan presiden itu sudah selesai.
Dan sudah smooth.
Sampai pelantikan menteri kita sudah dapatkan susunan kabinet.
Dan ke depan Desember ini.
Dalam rangka menentukan siapa ketua umum Partai Golkar.
Untuk periode yang akan datang.
Oke, Bang Maman, menurut Anda ada ketidak konsistenan tidak sih?
Pertama yang bisa menilai.
Sorry, saya mulai dari pleno kemarin ya.
Jadi terhitung pada saat rapat pleno kemarin.
Bahwa sempat awalnya.
Sebagian kelompok menganggap.
Akan terjadi pengembirian demokrasi.
Dan segala macam ternyata.
Dugaan-dugaan itu sudah berhasil.
Sudah berhasil hilang.
Pada saat hasil pleno kemarin cukup demokratis.
Dan mengakomodasi semua kelompok lah.
Nah, pada saat itu sudah diputuskan.
Bahwa ditentukan jadwal.
Rapimnas dan jadwal Munas.
Berarti satu step.
Untuk menuju pertarungan battle zone.
Munas sudah dibuka.
Yang bisa menilai konsisten.
Ataupun tidak konsisten.
Komitmen ataupun tidak komitmen bukan kami.
Tapi biarkan voter yang ada di.
Yang ada di Partai Golkar.
Ada kurang lebih 550 voter.
Jadi kami di sini.
Hadir di dalam forum ini.
Saya juga tidak masuk pada.
Perdebatan ingin mengatakan bahwa.
Pak Bamsud, komitmen atau tidak komitmen.
Tapi bagi kami hari ini adalah.
Kita punya tugas.
Kita punya tugas yang cukup berat.
Untuk mempertontonkan sebuah praktek.
Di mana hari ini satu-satunya partai.
Di seluruh Indonesia hanya Partai Golkar.
Yang mampu berani masuk ke dalam.
Ruang yang mungkin sedikit.
Tafsir yang berbeda beda di partai partai lain.
Tapi hari ini Partai Golkar telah berhasil.
Membuka ruang itu dan hari ini kita bertugas.
Untuk menunjukkan kepada semua publik.
Di Indonesia, bahwa demokrasi di Partai Golkar.
Ada demokrasi yang indah.
Demokrasi yang penuh dengan ide.
Gagasan dan tawaran-tawaran program.
Jadi menurut Anda sikap Bamsud itu seperti apa?
Bagi nggak gini.
Terkait sikap atau tidak sikap.
Bagi kami, saya tidak mau masuk dalam perdebatan itu.
Yang terpenting hari ini saya ingin mengatakan bahwa.
Erlangga Hartarto punya track record positif.
Yang mungkin berbeda nanti pada saat.
Dari pandangannya Bang Ucok.
Jadi saya pikir yang berhak menilai.
Itu nanti voter, Mbak.
Jadi saya tidak mau dalam perdebatan yang.
Akhirnya kita saling menuding, saling ini.
Bahwa tadi Bang Uco juga berkepentingan.
Untuk mengklarifikasi statement-statement.
Yang ada di media.
Itu memang tugasnya Bang Ucok.
Sama hal juga dengan saya.
Tapi tadi malam dalam rapat pleno.
Sempat ada permintaan dari para pendukungnya Pak Erlangga.
Supaya Mas Bambang itu menepati komitmennya.
Itu betul nggak?
Kapan? Rapat pleno? Enggak ada, enggak ada. Jadi.
Sangat suasana keakraban.
Namun tetap penuh dengan subtantif pembahasan permasalahan.
Jadi saya pikir itulah tontonan yang menarik.
Yang harus kita sajikan kepada masyarakat Indonesia.
Dan Partai Golkar sebagai partai yang berdiri di garda terdepan.
Dalam konteks partai yang betul-betul mengedepankan.
Sebuah praktek demokratisasi yang indah.
Oke, kita lihat dulu ini tontonan yang menarik sekali.
Soal komitmen disampaikan oleh salah satu tim suksesnya.
Pak Erlangga Hartarto.
Kita lihat bersama.
Antara Pak Airlangga, Pak Bambang Satyo sama Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tahu.
Biarlah yang mengingkari, Allah yang melaknatnya.
Makanya kalau melanggar komitmen kan biar masyarakat yang menilai.
Biar Allah yang melaknat.
Itu pernyataannya keras sekali.
Kalau melanggar komitmen biar Allah yang melaknat.
Memang ada komitmen, Bang?
Jangan Tuhan pun kita politisasi.
Nggak ada pelanggaran etik yang paling tinggi.
Kalau kita mau pakai dalil dilaknat misalnya ya.
Kalau kita paham.
Kita jangan bicara laknatnya.
Bicara ada komitmen tidak sih sebetulnya?
Itu kan dikatakan.
Ada komitmen antara Pak Erlangga dengan Pak Bambang.
Itu kan ada dalil dilaknat.
Merefer pada kata-kata Tuhan tentu sebagai orang Islam yang bicara kan.
Kalau hari ini lebih buruk dari kemarin.
Itu yang dilaknat.
Di dalam Islam.
Kemudian kemarin, sekarang 85 kursi.
Itu lebih buruk itu, dilaknat itu.
Nah, kita mau bilang dilaknat seperti apa?
Nanti kalau misalnya ada komitmen ya.
Kita mau bicara komitmen ya.
Saya mau bicara komitmen.
Komitmen Pak Erlangga itu.
Itu mendorong partai ini demokratis.
Dan meraih target 120 kursi.
Dan dengan percaya diri hadir juga pada waktu itu.
Nah, ketika tidak tercapai.
Oh kan cuma 2 tahun.
Kan kemudian ini dalam masa transisi.
Pada kalau memang mau komitmen pada waktu itu bilang pidatonya.
Waktu kita 2 tahun.
Nah, karena itu kita bisa bertahan 91 kursi saja sudah bagus.
Nah, tapi kita mencoba untuk 120 kursi.
Untuk mencoba strategi. Ini kan tidak.
Yang dibicarakan pada waktu itu optimis akan membawa partai ini.
Dan segala macamnya.
Tapi tidak dilakukan sebentar.
Yang kedua tentang demokrasi ya.
Saya mau sedikit berbeda dengan Maman ya.
Kemarin itu hasilnya kita syukuri.
Tapi suasananya mencekam. Ya.
Ya, para.
suasana mencekam betul mbak
Bahwa kemenangan itu kemenangannya.
Nggak ada kemenangan ini.
Tidak ada kemenangan.
Belum pernah sejarah saya dari zaman Pak Akbar saya di Golkar.
Orang mau pleno.
Itu para milisi berkumpul seperti itu.
Teken absen di depan, bahkan mobil bendum nggak boleh masuk.
Absensi itu dibuat berlapis.
Kayak masuk ke tahanan Cipinang ini.
Di dalam, di luar diperiksa.
Masuk pintu gerbang.
Kemudian absensi lagi di dalam.
Masuk di dalam seperti itu.
Ada bisa dimaknai ada intimidasi psikologis.
Nah, karena itu saya minta kepada Mbak Ula pada waktu itu.
Mbak Ula, ini kita harus dinginkan, nyanyi-nyanyi lah Mbak Ula pada waktu itu.
Supaya semangatnya muncul dan kemudian kita berkomunikasi.
Nah, akhirnya muncullah dengan proses yang singkat itu saya katakan.
Muncullah sebuah konsensus bersama.
Walaupun pada awalnya ketua umum itu melemparkan sebuah opsi agenda tunggal.
Itu langsung ketuk, Rifana.
Langsung ketuk dan kemudian saya meminta supaya itu dicabut dan tidak boleh ada agenda tunggal.
Akhirnya Pak Erlangga sepakat.
Dan kita kompromi.
Dan lahirlah hasil yang kita sepakati.
Bang, betul bahwa suasana rapat pleno kemarin mencekam, absensi harus di depan pagar.
Seperti yang sudah diberitakan.
Kami teman-teman media juga tahu.
Kalau suasana mencekam itu subjektif.
Tergantung penilaian masing masing.
Karena hari ini Bang Ucok berkepentingan untuk membangun sebuah narasi negatif campaign.
Ya pasti Bang Uco harus bangun sebuah narasi yang mengatakan bahwa.
Oh, suasana mengerikan.
Kalau perlu semua orang datang itu gugup gugup gitu.
Yang dibangun oleh seorang.
Tapi kalau bagi kami semua, karena begini.
Saya mau bilang bahwa faktanya hasil rapat pleno seperti apa?
Enak, nggak ada masalah.
Prosesnya ini, Mas.
Hasilnya adalah itu mengakomodasi semua pihak.
Jadi nggak ada, jadi cukup demokratis.
Dan ketua umum juga, dan akhirnya itu kita lempar kepada korbit-korbit untuk berembuk.
Jadi saya pikir dramatisasi dramatisasi itu adalah bagian dari sebuah dinamika.
Yang memang harus dibangun oleh para kubu Bamsud.
Untuk membangun kesan bahwa seakan akan bahwa.
Kubunya Erlangga Hartarto atau kepengurusan DPP hari ini juga tidak bagus.
Terlalu mengintimidasi dan lain sebagainya.
Maka tadi dari awal saya sudah memulai bahwa.
Yang bisa menilai itu adalah voter.
Nah, sekarang battle zone-nya sudah buka.
Nah, sekarang bagaimana caranya kita bertarung untuk merebut simpatik para voter.
Nah, kalau tadi terkait misalnya selalu yang diangkat adalah narasi masalah ketidakberhasilan target 120 kursi.
Oke, oke, nanti kita lanjutkan sesaat lagi, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Saya pengen tanya ke Bang Ucok, Bang Andi.
Tadi belum dijawab.

Komitmen hitam di atas putih antara Pak Erlangga dengan Mas Bambang?
Tidak ada. Saya sekolah itu sudah tanya.
Dan itu bisa dikonfirmasi tidak ada komitmen hitam di atas putih.
Ada informasi yang beredar di luar ya bahwa kalau Airlangga maju, Pak Bambang Soesatyo menjadi ketua MPR.
Kemudian semacam ditukar lah.
Oke ya, ini kita nggak usah kontestasi Pak Erlangga, Pak Bambang Soesatyo sebagai ketua MPR.
Tidak usah maju.
Karena itu tidak maju.
Seolah-olah ketua MPR itu adalah hibah dari Erlangga Hartarto.
Ketua MPR itu penugasan partai melalui rapat harian satu.
Yang kedua, kalau mau kita lebih jeli lagi melihat itu ya, bahwa kalau ditanya misalnya, boleh tanya sama Mantu, jauh dari.
Mau dijelasin lagi apa cukup?
Oke, kita mau tanya lagi nih ke Bang Maman. Betul, berarti diakuin bahwa tidak ada.
Kalau saya justru begini.
Kalau memang tidak ada komitmen.
Mas Bamsud seharusnya tidak perlu mengomentari statement-statement mengenai komitmen.
Di terakhir, di quote tuh di detik.com.
Dan banyaklah di beberapa media-media mainstream.
Ada sebuah statement yang kurang lebih ya, kalau plus minusnya.
Tidak ada itu komitmen di dalam politik.
Emang pacaran pakai pengkhianatan-pengkhianatan.
Dari situ aja sebetulnya kalau memang nggak ada yang nggak usah dikomentarin.
Sampai hari ini juga.
Erlangga Hartarto tidak pernah mengatakan.
Ada komitmen atau tidak ada komitmen.
Nah, tapi poin yang ingin saya tegaskan bahwa.
Nalar publik kan tidak bisa dibohongi.
Hari ini kan kita bertarung dengan 550 voter.
Ya kurang lebih ya 550, 558 kalau nggak.
Yang dia juga memiliki nalar masing-masing.
Nah, yang menurut saya yang harus kita challenging dan kita tanyakan sebetulnya voter ini.
Jadi bagi saya mau hari ini Bang Ucok bilang bahwa.
Tidak ada komitmen atau ada komitmen.
Saya bilang ada komitmen atau Berarti ada komitmen. Ada komitmen hitam.
Pasti namanya nalar publik dalam melihat situasi hari ini.
Pasti akan menganggap bahwa ada komitmen.
Nalar publik ya.
Kalau ada komitmen itu.
Satu itu. Yang kedua begini.
Aja ke publik.
Nah, yang kedua begini.
Kenapa tidak ditunjukkan ke publik kalau memang menurut Anda tadi ada komitmen?
Nalar publik pasti akan bisa menganggap seperti itu, satu.
Yang kedua, tapi begini yang ingin saya tegaskan bahwa.
Bagi saya sebetulnya saya tidak ingin terjebak pada sebuah perdebatan yang kasuistik.
Karena menurut saya itu udah selesai.
Ya hari ini kalau memang Mas Bamsud mau maju dengan tim tim.
Ya monggo maju silahkan.
Panggung juga sudah disiapkan.
Nah, sekarang kita tinggal bertarung.
Apa yang mau kita tawarkan, gagasannya apa.
Menurut saya sebetulnya itu yang ingin saya.
Percuma hari ini kita mau berdebat mengenai ini, begini, segala macam.
Pasti masing-masing akan punya argumentasi.
Oke, Mas Hensat, bagaimana ngelihatnya?
Ini memang kita nih alhamdulillah ya.
Di perpolitikan Indonesia tuh setiap 5 tahunan selalu disuguhkan.
Perang tanding konstatasi ketua umum Golkar.
Sehingga kita bisa belajar banyak nih.
Golkar ini kan isinya pendekar semua.
Makanya Nana dari tadi juga nanyanya.
Komitmen apalagi ya.
apalagi tentang komitmen
Ada yang mau ngomong sebetulnya.
Ini pendekarnya kelas tinggi semua.
Golkar ini kan partai yang paling dewasa menurut saya.
Tidak punya tokoh sentral.
Setiap kadernya bisa menjadi ketua parpol.
Nah, kalau kemudian pembahasannya saat ini adalah.
Ada komitmen atau tidak ada komitmen.
Itu pasti akan susah nak dijawabnya.
Karena masing-masing memiliki tujuan politik masing-masing.
Saya nggak tahu tujuan politiknya Pak Bamsud apa.

Apakah sekarang memang benar benar mau maju?
Nah, kemudian Pak Erlangga juga demikian.
Apakah memang sudah komitmen sudah pasti akan maju?
Atau sebetulnya ini permainan saja?
Nah, Golkar itu serunya adalah.
Ini partai yang garisnya kekuasaan.
Maka siapa pun presidennya.
Akan diikuti tuh.
Oke, berarti restu Presiden Jokowi sangat penting untuk.
Penting. Bukan hanya Pak Jokowi, maksud saya, siapa pun presidennya ini penting buat Golkar.
Nah, sekarang kan presidennya Pak Jokowi, maka restu Pak Jokowi itu penting.
Oke, kita tahan dulu, kita dengarkan apa tadi yang disampaikan Pak Jokowi pada saat perayaan HUT Golkar. Ini penting sekali nih, Bang.
Nanti bisa dikomentari setelah ini.
Saya yakin Golkar akan semakin matang.
Dan saya yakin juga Golkar ke depan akan terus melejit.
Karena ketuanya top, ya memang top kan, beliau kan Menko.
Jabatan yang sangat strategis saat ini karena apa pun.
Sekarang ini goncangan ekonomi dunia, goncangan eksternal ekonomi bukan barang yang mudah untuk diatasi.
Dan saya meyakini beliau mampu membawa amanah itu.
Oke, sebelum Anda memberikan penilaian ataupun pengamatan, saya pengen tanya dulu.
Gimana Bang? Ini apa nih tanda-tandanya ini?
Itu pertama ya, kita lihat ya venue-nya HUT Golkar. Oke.
Ketua umum tentu ya harus dibesarkan oleh presiden pada waktu itu.
Itu kan tata kerama saja yang dilakukan, apalagi Pak beliau sebagai orang Jawa, dia tahu tata kerama itu.
Yang kedua, kalau kita mau tarik konten dari situ adalah.
Topnya itu beliau adalah Menko jabatan yang sangat strategis ya.
Dikaitkan dengan situasi perekonomian Indonesia yang sulit.
Dan saya yakin dia mampu.
Justru sebenarnya dibalik itu kalau kita problem kita hari ini itu adalah ekonomi yang sulit.
Nah, karena itu perlu fokus tunggal.
Tidak boleh double focus.
Jadi artinya Pak Erlangga harus melepas salah satu jabatan.
Itu yang mencoba disampaikan oleh presiden.
Saya kira secara implisit juga bisa dimaknai begitu.
Jadi jangan kita misalnya gini.
Eksplisit nampak seperti memberikan dukungan.
Orang yang sudah masuk ke dalam istana.
Yang sudah dibicarakan akan menjadi menteri.
Bisa nggak jadi menteri.
Jadi kita nggak bisa memahami sebuah narasi.
Tapi juga harus secara implisit.
Narasi itu kita harus telaah.
Nah, kalau besok ekonomi kita ini.
Jangankan dia turun, stabil saja.
Maka saya kira itu akan terjadi.
Turbulensi politik di tanah air ini.
Karena itu perlu ada langkah langkah yang strategis.
Kerja-kerja keras yang fokus untuk mengelola perekonomian kita.
Oke, Bang Maman.
Dengan tadi pernyataannya Pak Jokowi sebagai restu lampu hijau kepada Pak Erlangga.
Jangan dijawab dulu, tetap bersama kami di Layar Demokrasi. Anda masih
Layar Demokrasi. Bang Maman, itu tadi.
Lampu hijau ataupun restu presiden tidak sih kepada Pak Airlangga Hartarto? Ya, kalau tadi.

Yang sangat besar.
Kalau tadi dibilang dimintanya fokus.
Justru kalau diminta fokus seharusnya semua ketum partai yang menjabat menteri.
Ya nggak boleh.
Tapi hari ini kan diberikan restu.
Diberikan tidak ada masalah oleh Pak Jokowi.
Oke, seperti Pak Prabowo.
Dan Pak Erlangga Hartarto.
Itu yang pertama ya.
Artinya pertama.
Ada sebuah restu dan lampu hijau.
Yang besar dari seorang presiden. Ditambah lagi, memang menjadi sangat penting menurut saya jabatan Menko.
Ataupun menteri memegang positioning di partai. Posisi yang strategis. Apalagi ketua umum. Karena kenapa? Yang
Diharapkan dengan menteri-menteri sebagai ketua umum partai ada efektivitas, koordinasi yang cepat.
Proses konsolidasi budget, anggaran, komunikasi politik baik di eksekutif maupun di parlemen.
Menjadi tidak terhambat ataupun tidak ada batasan ataupun tidak ada tembok. Nah, salah satu peran Menko.
Pada saat menjabat sebagai ketua umum partai, karena di bawahnya ada beberapa kementerian.
Menjadi sangat penting bagi saya dalam rangka tadi menghadapi tantangan perekonomian yang sangat.
Luar biasa menjadi sangat penting apabila hari ini Menko Perekonomian dijabat oleh ketua umum partai.
Ini yang menurut saya sebetulnya kalau kita lihat dari sisi objektif dan belajar dari.
Perbandingan periode pertama dan kedua, menurut saya hari ini Pak Jokowi membutuhkan Menko yang
Memang menjabat sebagai ketua umum partai. Agar apa? Fungsi koordinasi antar kementerian, fungsi
Konsolidasi dan sinkronisasi semua program di bawah kementerian-kementerian terkait.
Kementerian Perekonomian dan yang ada di legislatif itu semakin cepat berjalan. Dan.
Semakin ya karena memang situasi hari ini kita harus akui bahwa memang tantangan perekonomian.
Kita cukup berat. Nah, ada juga narasi yang dibangun oleh teman-teman pro
Maksud bahwa ini dianggap bom waktu ataupun jebakan Batman misalnya begitu kepada Pak.
Erlangga. Bagi kami, kami punya semangat optimisme. Bangsa ini harus dibangun dengan sebuah spirit.
Optimisme bahwa ini mungkin berat, itu adalah tantangan dan challenging bagi ketua umum.
Kami untuk bersama-sama mendukung dan mensukseskan beliau 5 tahun ke depan.
Bang Henry, Anda melihatnya itu restu Pak Jokowi atau masih bersayap sebetulnya?
Pernyataannya tadi. Kalau masih sebulan.

Pernyataan Pak Jokowi lagi. Sebetulnya kan yang paling seru dari presiden ini terkadang ada juga pernyataan-pernyataan yang tidak disampaikan di publik gitu.
Nah, kalau tadi sih saya melihat memang beliau memuji sekali Pak Airlangga Hartarto. Sekaligus memberikan tantangan sebetulnya buat Pak Hartarto.
Jadi jangan sampai kemudian perekonomian fail.
Dengan menjabat sebagai ketua umum Golkar dan juga Menko Perekonomian gitu.
Saya nggak mau masuk ke sana, tapi yang maksud saya adalah itu sebagai tantangan yang bisa saja kuncian juga.
Itu kalau fail nanti bisa saja dukungan pindah.
Makanya Pak Erlangga harus kerja keras di sini.
Tapi kalau tadi memang atmosfernya Erlangga.
Nah, yang juga sebetulnya menarik kalau memang ada itu bagaimana mimik muka Pak Jokowi saat bertemu Erlangga dan bertemu Pak Bambang Susatyo.
Itu bisa mengkomunikasikan banyak hal.
Nah, itu sebetulnya yang perlu juga kita lihat.
Nah, sebenarnya begini.
Kepentingan pemerintah terhadap Partai Golkar ini sangat besar.
Terbukti memang contohnya sebelum Erlangga Hartarto lah.
Waktu itu kompetisi antara Setnov dan Akom itu luar biasa.
Dan itu penentunya ada di istana.
Pergantiannya itu walaupun pasti kalau ditanya oh bukan gitu kan.
Tapi kan sebagai.
Analis komunikasi politik, saya bisa juga menjawab seperti itu.
Nah, sekarang pun demikian.
Penentuannya pasti akan di Pak Jokowi.
Misalnya saat ini anginnya berada di Erlangga.
Maka bisa nggak Airlangga menjaga angin itu memang tetap kepada dirinya?
Oke, jadi ini belum pasti, belum final sampai menjelang nanti Munas tanggal 3 Desember.
Iya, pemilihannya kan baru nanti. Bayangkan saja.
Masih bisa berubah gitu?
Pada saat itu kan sebetulnya misterinya nih.
Misteri nak kalau 5 tahun yang lalu.
Kenapa kemudian Akom tanpa berkomunikasi dengan tim
Tiba-tiba nggak ingin maju ke babak kedua.
Itu kan menurut saya waktu itu saya ada di Bali juga.
Itu mengagetkan menurut saya.
Tapi inilah drama-drama politik yang ada di.
Tapi dengan pernyataan tadi itu merupakan modal besar ataupun modal dasar Airlangga Hartarto.
Oh ya jelas, makanya saat ini Airlangga saya katakan tadi ya dia di atas angin.
Makanya kan sebetulnya kalau kemudian Nana mau fair juga.
Harus kita kasih lihat.
Mimik muka, raut muka Pak Jokowi.
Pada saat bertemu.
Erlangga dan.
Bambang Susatyo itu akan terlihat juga.
Gimana Bang Andi melihatnya?
Lihat apa tadi kan saya bilang tadi.
Iya, artinya itu kan masih bisa berubah lagi anginnya.
Ada tambahan tadi.
Pak Erlangga ini kemudian mendapatkan angin pada hari ini itu masih bisa berubah lagi nanti.
Saya kira angin itu kan dikaitkan gini.
Itu venue-nya tadi kan peristiwa HUT Partai Golkar yang dilaksanakan oleh DPP yang notabene.
Ketua umumnya adalah Pak Erlangga Hartarto.
Jadi sebagai presiden datang, saya pun sebagai presiden datang misalnya.
Saya harus katakan yang mengundang saya orang hebat dong, bagus segala macam, kita perlu dan segala macam.
Itu hal yang biasa saja sebenarnya.
Karena beliau masih sebagai ketua umum.
Dulu waktu Munas Pak Jokowi juga datang, Pak Abu Rizal Bakri.
Tapi kan kita semua tahu bagaimana Pak Jokowi sebenarnya tidak quote unquote tidak begitu happy.
Dengan keberadaan Pak Aburizal Bakrie.
Tapi karena venue-nya penyelenggaranya adalah ketua umumnya itu, maka dia pasti mengatakan hal-hal yang seperti itu.
Dan itu nggak bisa kita bikin meaning bahwa itu sebagai sebuah dukungan politik dari Pak Jokowi kepada Pak Erlangga Hartarto.
Tadi benar ya, Pak Jokowi memang menentukan, Presiden menentukan juga.
Faktor Pak Jokowi ini penting untuk pemilihan ketua umum Golkar.
saya kira bukan hanya itu
Hanya di Golkar.
Di semua kekuatan politik.
Tapi kan yang lain kan rata-rata sudah ada tokohnya.
Jadi sebelum kongres pun kita udah tahu.
Itu kan tentu berbeda ya.
Misalnya kayak analisis kita berbeda bagaimana PDIP, bagaimana Demokrat, bagaimana Gerindra, dan bagaimana Golkar.
Tadi seperti Bung Henry mengatakan.
Di sini ada semacam private sector ini ya.
Ada yang punya partai ini.
Di kita lebih tidak ada karena itu warnanya lebih dinamis.
Nah, karena warna yang dinamis itu, banyak variabel bisa mempengaruhi Munas Partai Golkar.
Bung Henry bisa mempengaruhi munas Partai Golkar.
Pendapat-pendapat para pengamat bisa mempengaruhi pada.
Presiden sebagai penguasa bisa mempengaruhi faktor itu.
Kemudian para pengusaha itu bisa mempengaruhi internal Partai Golkar.
Jadi dengan kondisi partai yang sangat terbuka seperti Partai Golkar.
Itu semua hal di luar Partai Golkar itu bisa bermain dalam munas Partai Golkar.
Apalagi seorang kepala negara.
Ini karena itu saya kasih catatan memang benar.
Pak Presiden bisa mempengaruhi Munas Golkar.
Pertama kita setuju.
Bahwa faktor presiden itu cukup besar.
Tapi walaupun tidak satu-satunya.
Untuk yang ini dari semua yang disampaikan oleh Bang Ucok, saya sama nih.
Artinya cukup besar tapi memang bukan satu-satunya.
Ada yang menarik sebetulnya kalau tadi kita mau singgung.
Kebetulan tadi saya hadir di acara HUT itu.
Jadi saya memang penting bagi saya.
Menurut saya untuk hadir.
Dan mengetahui pidato seorang Joko Widodo.
Ada sebuah statement Pak Jokowi.
Yang pada saat berbicara mengenai komitmen.
Itu suasana Munas, sorry, suasana HUT, acara HUT itu menjadi sangat luar biasa.
Nah, akhirnya Tapi yang di kubu Airlangga aja.
Oh enggak. Ini kebetulan saya hadir. Jadi.
Tapi saya mau sampaikan begini.
Politik ini, kita politisi, Mbak.
Tidak ada politisi yang bermain untuk mau kalah.
saya mau sampaikan dulu
Jadi gini, kita politisi.
Tidak ada politisi yang bermain untuk.
apa yang disampaikan
Statement seorang Joko Widodo.
Menjadi salah satu pertimbangan dan ukuran bagi saya.
Untuk menilai apakah keputusan yang kita ambil.
Dalam melakukan langkah langkah politik.
Itu sudah benar ataupun tidak.
Statement seorang Jokowi terkait.
Partai Golkar ini harus stabil.
Kalau misalnya tidak stabil.
Goyang sedikit bisa berdampak kepada negara.
Pemerintahan segala macam. Nah.
Begitu juga saya harapin.
Itu bisa menjadi munas yang baik.
Dan segala macam bla bla bla.
Ditambahkan sama dia.
Oleh karena itu perlu dijaga komitmen.
Nah, bagi saya. Maksudnya dukung
Lagi dua jangan lari dukungannya.
Nah, ini yang mau saya sampaikan bahwa begini.
Kalau tadi kita ingin sambungkan dari segmen pertama.
Tadi ditanya oleh Mbak Nana.
Terkait masalah komitmen.
Ini bukan dari kita loh.
Menjaga komitmen.
Dalam politik itu perlu ada komitmen.
Ya, perlu menjaga komitmen.
Jadi itu dalam politik.
Memang betul politik itu bukan hubungan percintaan.
Antara suami dan istri.
Tapi yang terpenting harus kita garis bawahi.
dalam berpolitik perlu ada komitmen
Maksudnya Golkar jangan beralih dukungan.
Tetap ada di barisan pemerintah.
Jadi bagi Jokowi yang penting besok Golkar tuh.
Tetap mendukung pemerintah.
Itu komitmen konteksnya.
Bang Ucok ataupun Bang Andi.
Ini apa sih sebetulnya kelebihan dari Bambang Susatyo?
Yang bisa dijual untuk nanti meyakinkan para voters gitu?
Komunikasi politiknya baik.
Komunikasi politiknya jauh lebih baik daripada Pak Erlangga.
Saya kenal dua-duanya ini.
Saya mengutip apa yang dikatakan Pak Prabowo.
Komunikasi politiknya baik.
Anda sebagai wartawan.
Anda boleh lacak bagaimana kawan-kawan di parlemen.
Dan komunikasi politik itu adalah semacam oase besar.
Dalam penyelesaian semua masalah politik.
Oke, kalau kelebihannya Pak Erlangga apa yang bisa dijual untuk meyakinkan voters nanti ya pada Munas?
Hari ini Partai Golkar membutuhkan sosok pemimpin yang tenang.
Karena implikasi dari goncangan politik di Partai Golkar itu berimplikasi secara menyeluruh terhadap seluruh situasi politik nasional kita.
Karakteristik seorang Erlangga.
Bahwa membangun komunikasi politik.
Itu saya pikir ada pada figurnya Bamsud dan ada juga pada figurnya seorang Erlangga Hartarto.
Jadi dua-duanya punya karakteristik dan tipologi cara berkomunikasi politik yang sama.
Eh, yang berbeda.
Tetapi sama-sama derajat kemampuannya sama menurut saya.
Saya tidak mau bilang bahwa Bamsud tidak bagus.
Erlangga lebih bagus.
Tapi ada lagi yang jauh lebih penting.
Yaitu karakteristik seorang pemimpin yang tenang.
Dalam membawa Partai Golkar ini menghadapi sebuah potensi kemungkinan dinamika politik yang sangat tinggi.
Kalau seorang Bamsoet.
Saya ya kenal juga.
Mas Bamsud itu jauh lebih bagus kalau dia sebagai striker.
Karena dengan karakteristik dia yang sangat atraktif.
Dan dia tenang.
Tapi kalau tipologi seorang karakteristik yang atraktif menjadi seorang ketua umum.
Ini bisa bergoncang di dalam.
Oke, menurut Mas Hensat.
Apa kelebihan dan juga kekurangan kedua tokoh ini yang nantinya.
Dan saya tambahkan lagi, Mbak.
Mbak Nana.
Saya tambahkan lagi.
ya sebentar aja bang
Dia sudah punya pengalaman.
Dia sudah punya pengalaman.
Dia sudah punya pengalaman.
Dibandingkan seorang Bambang Dua-duanya punya pengalaman. Menurut Mas Hensat.

menurut mas hensat gimana
Kalau kelebihan kekurangan silakan.
Para pemilik suara yang akan menilai.
Tapi kalau ada lagi beberapa segmen ke depan.
Berbincang tentang Golkar.
Akan menarik sekali.
Membahas satu variabel lagi yang namanya tokoh senior Partai Golkar.
Oh, itu ikut menentukan ya?
Tokoh senior Partai Golkar ini.
Dan silahkan Nana kupas.
Ada di mana mereka saat ini kubunya?
Karena itu pun menurut saya.
Akan menentukan pemilik suara nantinya.
Kepada siapa mereka berpihak.
Oke, terima kasih sekali Bapak-bapak atas perdebatan malam ini yang sangat seru.
Ya seru banget, Nak.
Seru banget ini.
Ini santun sekali sebetulnya mereka.
Seru banget deh pokoknya.
Akan bahas lagi karena munasnya kapan sebetulnya? 345.
Oh, 3 sampai 5 Desember.
Nah, itu pasti akan lebih panas lagi nanti perdebatan-perdebatannya.
Perdebatan mengenai kebebasan dan demokrasi terus menjadi wacana publik.
Akhir-akhir ini kami akan hadirkan informasinya.
Usai jeda tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Saya ratusan universitas hanya untuk memprovokasi.
Goblok betul universitasnya tuh.
Kalau Anda yang diundang di situ sangat mungkin.